Udah. Hei, emangnya badminton apa? Lagi seru.
Lo ini. Rampung. Wah. Musuhmu adalah aku, RT Pian.
Rembo berantakin semuanya. Kalau bisa itu yang ada di sekitar rumah sini, Rembo. Rambo.
Jangan lupa, kamu itu bisa bebas, bebas di rumah Pak RT. Iya.
Soleh, let's do it. Let's do it itu apaan sih? Let's do it itu mari kita lakukan.

Pak Reet.
terus pak reet
Wah.
Wah, Pak Rete.
Harus tahu, harus lihat ini.
Oh, saya laporin Pak Re.
Kalau udah kenyang harusnya udah baikan ini.
Itu.
Sembrono. Saya ini yang nyuruh kamu.
Lah kok malah nyuruh balik, ha?
Saya ini RT loh ya.
Di mana akhlaknya?
Apaan sih? Yuk, yuk, cepet, cepet. Apaan sih? Tunggu.
Itu.
Jabang bayi.
Ada kucing raksasa.
Wah, sapi.
Wah, teras rumahku. Wah.
Mumpung lagi fokus nih.
Saatnya aku kabur.
Keras-keras.
Tarik, tarik, tarik, tarik.
Tarik terus.
Ayo Rembo. Oh, sini sini Rembo.
Eh, itu idenya siapa sih bawa Rambo ke sini? Ya pasti I dong, Waluyo yang ganteng banget.
Jangan sombong, kan kita lagi kerja sama. Kerja sama yang nyari ide aku, kamu jatuhin aku kok semalam.
Soleh. Birin, birin. Pancit, pancit. Waduh, sapinya.
Ibu, berani-beraninya ya, kamu macem-macem sama saya. Saya ini
Tangan kanan Pak Redpian lo, Hansip, pertahanan sipil. Di mana akal kamu?
Oke, tunggu sini.
Mau diapain foto saya? Hei, hadapi saya, hadapi saya.
Hei, lihat sini ya. Hei, wow.
Uang muka Anda. Baik.

Menantang, kita selesaikan di luar.
Matador. Wih, Papski keren banget, hebat. Widih.
Aduh, terus, terus.
Musuhmu adalah aku.
Rambo, seruduk Rambo.
Hanya segitu kemampuanmu. Lawan RT Pian.
Angker. Coba ayo. Mukanya angker banget.
Hidungnya keluar asap. Masa iya ada yang bakar sampah dalam hidungnya?